Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
Perkembangan industri ekonomi kreatif membawa film Indonesia diputar di bioskop Amerika Serikat.
Untuk keempat kalinya, gelaran Indonesian Film Festival menampilkan sejumlah karya sineas Indonesia dari berbagai genre dan kategori.
The Indonesian Film Forum New York kembali menggelar Indonesian Film Festival yang menampilkan karya-karya sineas Indonesia.
Gelaran festival ini diharapkan dapat memajukan industri ekonomi kreatif.
Khususnya memperluas jaringan promosi film Indonesia di pasar perfilman Amerika Serikat.
Pemutaran film dihadiri oleh komunitas masyarakat Indonesia di New York serta pencinta film dari kalangan Amerika.
IFF tahun 2000.
Tiga ini spesial karena kita juga memperingati 50 tahun berkarya Ibu Christine Hakim.
Salah satu legenda perfilman Indonesia.
Dan beliau kan tidak hanya berkiprah di nasional, tetapi juga di internasional.
Jadi di sini kita ingin memberikan inspirasi kepada generasi muda kita.
Bahwa perfilman Indonesia itu bukan hanya jago kandang.
Tetapi juga bisa.
Menembus ke pasar Amerika Serikat yang merupakan salah satu kutub perfilman dunia.
Festival dibuka dengan penayangan film lawas Cut Nyak Dhien.
Sebagai bentuk dedikasi perjalanan 50 tahun karir aktris Christine Hakim.
Film garapan Eros Djarot ini menjadi film terbaik dalam Festival Film Indonesia 19.
Dan menjadi film Indonesia pertama yang tayang di Festival Film Cannes.
1989. Sejak semula tidak ada yang memaksamu untuk tinggal bersamaku. I miss you. Orang tua lo boleh ngejudge lo. Tapi kalau gue bakal selalu The Indonesian Film Festival New York juga menayangkan sejumlah film Indonesia lainnya.
Dari berbagai genre dan kategori.
Seperti film layar lebar Like and Share garapan Gina S. Nur.
Perempuan Tanah Jahanam.
Jangan melupakan sejarah. Untuk bertahan, Elsa.
Lo harus mulai deh.
Buka hati buat kesempatan baru. Serta ditutup dengan penayangan premier internasional film Sleep Call.
Garapan Fajar Nugros.
Gue nyerah jatuh cinta di dunia nyata.
Indonesian Film Festival New York berlangsung 15 hingga 17 September 2022.
Tiffany Raitama, Indra Raharja, New York, Amerika Serikat.